Selamat datang kembali di Indonesia, Perdana Menteri Taur Matan Ruak.
Saya masih ingat kunjungan Yang Mulia ke Indonesia tahun 2014 dan 2015 sebagai Presiden Timor Leste.
Tahun lalu Indonesia juga menerima kunjungan Presiden Ramos Horta.

Ini mencerminkan untuk terus memperkuat kerjasama di antara kita.
Dan dalam pertemuan tadi saya menyampaikan beberapa hal.
Yang pertama, saya menekankan pentingnya kerjasama ekonomi.
Saya menyambut baik terus meningkatnya hubungan perdagangan kedua negara.
Dan kita berkomitmen untuk mengintensifkan pembahasan mengenai pengembangan kawasan ekonomi.
Di wilayah perbatasan antara NTT dan Oikuse.
Dan untuk mendukung kerjasama ekonomi khususnya pengembangan kawasan ekonomi di wilayah perbatasan.
Kita sepakat untuk mendorong dimulainya perundingan pembentukan Bilateral Investment Treaty.
Saya juga menyambut baik peningkatan konektivitas darat antara lain melalui peluncuran perdana trayek rute.
Kupang Dili.
saya juga menyambut baik peningkatan konektivitas darat antara lain melalui peluncuran perdana trayek rute
dan juga peningkatan konektivitas darat antara lain melalui peluncuran perdana trayek rute
Secara khusus, saya juga mendorong agar biaya logistik transportasi laut untuk kegiatan bisnis dapat diturunkan.
Yang kedua, pengelolaan kawasan perbatasan.
Kita telah menyepakati untuk segera menyelesaikan dua segmen perbatasan darat yang tersisa pada tahun ini.
Yaitu segmen Noel Besi Citrana dan segmen Bijail Sunan Oben.
Penyelesaian perundingan batas darat ini penting untuk dapat memulai perundingan maritim.
Serta mendorong pembangunan PLBN di Opoli.
Ketiga, perkuatan kerjasama pembangunan.
Sejak tahun
terdapat dua ratus lima puluh hektare perundingan batas darat yang ditutupi oleh pembangunan pemerintah jawa dan pemerintah jawa
Delapan kegiatan kerjasama pembangunan Indonesia dengan Timor Leste.
Yang melibatkan ribuan peserta Timor Leste.
Dan dalam 2 tahun terakhir,
Indonesia juga telah memberikan 489 beasiswa bagi pelajar Timor Leste.
Indonesia berkomitmen untuk terus melanjutkan kerjasama pembangunan.
Terutama melalui penguatan kapasitas SDM.
Dan selain ketiga isu bilateral tersebut,
Saya juga menyinggung mengenai keketuaan Indonesia di ASEAN.
Sesuai hasil KTT ASEAN di Phnom Penh, Timor Leste secara prinsip telah diterima sebagai anggota ASEAN.
Roadmap untuk keanggotaan penuh sedang dipersiapkan, dipimpin oleh Indonesia sebagai ketua ASEAN saat ini.
Dan Timor Leste telah mengikuti pertemuan-pertemuan ASEAN dengan status sebagai observer.
Termasuk pertemuan para Menlu ASEAN awal Februari yang lalu.
Saya persilahkan Yang Mulia Perdana Menteri Taur Matan Ruak untuk menyampaikan pandangannya.
Obrigadu, Sua Excelência.
Exelénsia, Señór Prezidente.
Em primeiro lugar, eu queria agradecer o convite e

Que deu a minha delegação.

A primeira tem a ver com os 20
Anos da cooperação das relações diplomáticas.
Em que Timor-Leste beneficiou intensamente o apoio da República da Indonésia.
Em especial e em particular da Sua Excelência.
Exelénsia o Senhor Presidente da República Indonésia.
Jokowi. Em segundo lugar, levantei.
A necessidade do reforço.
Aquilo que Sua Excelência o Presidente mencionou, que futuramente faremos.
Esforços no sentido de aprofundar.
E expandir ainda mais as nossas relações.
Econômicas. Em terceiro
Lugar, agradecer também pelo facto.
kedua saya ingin mengucapkan terima kasih
Tornou o 11º.
E pedir apoio aos
Sua Excelência o Presidente.
Para que continue a dar o apoio necessário.
Que Timor-Leste cumpra, no fundo,
Para a nossa preparar-nos melhor para a nossa.
Plena adesão. Por último, sublinhei a necessidade.
Sobre as fronteiras terrestres.
Ke Sua Excelência Senhor Presidente.
Mencionar de que faremos os possíveis.
Possíveis os esforços.
Necessários para que.
Realmente ela seja.
Rezolvida a curto prazo.
Os assuntos mais
Que nós sublinhamos, que eu sublinhei nesse.
Encontro com a Sua Excelência, o Senhor Presidente.
Indonézia, Prezidente.
Jokowi. Obrigado. Excellencies, distinguished
Delegates, ladies and gentlemen, we have concluded the joint press statement.
The President of the Republic of Indonesia.
And the Prime Minister of the Democratic Republic of Timor-Leste.
Will now proceed to Garuda Hall.
For the official banquet, followed by.